Badan Reserse Kriminal Polri masih mencari empat laskar pembela Islam yang melarikan diri.
Empat laskar tersebut lolos dari tangkapan tim Polda Metro Jaya saat pengkutitan rombongan Rizik Syihab di Tol Jakarta Cikampek.
Keempat orang tersebut sempat menyerempet mobil petugas.
Hal ini dikatakan Kepala Bagian Penerangan Umum Divisi Humas Polri, Komisaris Besar Ahmad Ramadan, Senin sore di Mabes Polri.
Jadi Polda Metro Jaya sampai saat ini masih melakukan pencarian terhadap keempat orang laskar tersebut.
Juga di backup oleh Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri.
Pada saat kejadian berada di dalam sebuah mobil Avanza yang saat kejadian ikut menghalangi mobil petugas.
Bahkan menabrak mobil petugas.